Baru selesai kami melakukan otopsi.
Ada beberapa organ yang kami ambil seperti lidah, jantung, hati, usus beserta isi usus, ginjal juga, dan paru-paru.
Tujuannya akan kami kirimkan ke lab untuk mengetahui penyebab dari kematian gajah ini.
Untuk mendiagnosa apa penyebab dari kematian gajah ini.